Rumah dan satu sekolah di Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara ludes terbakar Senin siang.
Warga dan pelajar yang panik berusaha memadamkan api dengan peralatan seadanya.
Di tengah suasana panik saat api melalap permukiman, warga berusaha menyelamatkan barang-barang yang mudah dipindahkan.
Selain rumah, sekolah milik Yayasan Harapan Salahuddin juga ikut terbakar.
Para pelajar berusaha menyelamatkan peralatan sekolah dan bergegas memadamkan api dengan alat seadanya.
Total 14 rumah dan satu sekolah terbakar.
Hingga Senin siang, penyebab kebakaran belum diketahui.
Kepolisian sektor Penjaringan masih melakukan penyelidikan.
Petugas pemadam kebakaran yang berusaha memadamkan api pun terkena kabel listrik dan harus mendapat pertolongan medis.
Api dapat dipadamkan 1 jam setelah petugas pemadam mengerahkan 17 unit mobil pemadam dari Jakarta Utara dibantu suku dinas pemadam Jakarta Barat.